Festival Head in the Clouds 2022 Jakarta menginjak tahun keempat penyelenggaraannya. Walaupun sempat
Batal digelar pada Maret 2020 karena adanya pandemi COVID-19, tampaknya tidak menyurutkan.
Semangat para penggemar dari artis-artis 88 Rising ini. Pertama kali digelar di Jakarta.
Head in the Clouds hari pertama menghadirkan banyak artis, mulai dari Stephanie Putri, Atta.
Gako, Ylona Garcia, penyanyi dari Korea Selatan Zico, girl group G-Idle, hingga
Disc jockey kenamaan Kaskade turut menggebrak panggung Head in the Clouds hari pertama ini.
Amazing. The stage was beautiful. Everyone was like locked in. Great crowd. Having great energy, right? Amazing. Amazing. Amazing. Jakarta's always been very good to me. 'Cause sometimes I look in her eyes and that's where I find a glimpse of us. Selain Cascade, tentunya ada Joji yang membawakan lagu Glimpse of Us di akhir penampilannya.
Dan ada penyanyi kebangsaan Indonesia, Niki, tampil lincah dan atraktif sebagai penampil penutup hari.
Niki membawakan lagu High School in Jakarta dengan kostum sekolah yang berkilau.
Tidak hanya itu, Niki juga membawakan lagu viralnya di TikTok, Every Summertime.
Festival Head in the Clouds Jakarta 2022 digelar dalam 2 hari.

Di hari terakhir akan ada penampilan meriah dari Rich Brian dan Jackson Wang.
Yang akan menghibur para penonton yang sudah lama menunggu mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia, Banten.